Gara-gara pengelola hotel menutup kafe lebih awal.
Karena aturan pembatasan operasional di masa pandemi COVID-19.
Tujuh pengunjung sebuah hotel di Cikarang Selatan, Bekasi, Jawa Barat.
Menganiaya juru masak hotel.
Tak hanya juru masak, petugas keamanan dan resepsionis hotel juga menjadi korban.
Ketujuh tersangka yang diduga dalam pengaruh minuman keras ini.
Kemudian mengusir korban hingga keluar hotel.
Akibat penganiayaan tersebut,
Sang juru masak hotel menderita luka lebam di sekujur tubuhnya.
Kasus ini ditangani aparat Polsek Cikarang Selatan dan Polres Metro Bekasi.